Maghrib waktu Indonesia Barat jam 18.
Jadi ini kita selesaikan sampai jam 18.
Selanjutnya kita akan membuka segel.
Untuk amplop kejadian khusus.
Kejadian khusus nanti aja, bagian akhir ya. Langsung. Oh iya.
Kepada saksi pemilu presiden, pemilu DPR, DPD.
Apakah sudah menerima salinan D rekap provinsi?
Saya tanyakan karena yang tadi kan saudara-saudara nanya dulu.
Mumpung belum ditanya, saya giliran yang nanya duluan.
Pak Steve Dumbun kan dulu penyiar RRI.
Suaranya kan dikenal banyak orang.
Berita acara dan sertifikat rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden dari setiap kabupaten kota.
Dalam wilayah Provinsi Papua pada pemilihan umum tahun
Provinsi Papua pada hari Selasa tanggal 19 Maret tahun 2025.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi Papua telah melaksanakan kegiatan rekapitulasi.
Model D hasil Provinsi BPWP halaman 21 lembar 1.
Data pemilih dan pengguna hak pilih.
Jumlah pemilih dalam daftar pemilih tetap.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap atau DPT.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan atau DPTB.
1673. Wakil.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan atau DPTB.
1673.
Perempuan.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih khusus atau DPK.
11763.
22268.
Jumlah pengguna hak pilih.
B1 tambah B2 tambah B3.
348638.
335867.
684 5.
Data penggunaan surat suara.
Jumlah surat-surat suara yang diterima termasuk surat-surat suara cadangan 2%.
Dari daftar pemilih tetap.
743821.
Jumlah surat suara yang digunakan.
05.
Jumlah surat suara yang dikembalikan oleh pemilih karena rusak atau keliru coblos.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan atau tidak terpakai termasuk sisa surat suara cadangan.
Jumlah seluruh pemilih disabilitas yang menggunakan hak pilih.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah 59471. Jumlah seluruh surat.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Demikian tadi pembacaan rekapitulasi.
Saat itu apakah disaksikan oleh
Terkait penghitungan suara begitu.
Ini formulirnya kan nggak ada tanda tangannya kan.
Saksi tiga pasangan calon tidak tanda tangan ya? Betul.
Hadir atau tidak pada rekap?
Yang hadir waktu itu saksi pasangan nomor urut 1 dan saksi pasangan nomor urut 3.
Terus bersedia tanda tangan atau tidak?
Saya ulangi, yang hadir 2.
Dan 3. Udah paham, Mak. Ya. 2 dan 3 atau 1 dan 3?
Dan 3. Terus dua-duanya tidak tanda tangan.
Cukup ya, Mbak. Faktanya demikian.
Izin pimpinan yang pertama terkait pembacaan B hasil di distrik Abepura.
Di pleno kabupaten, apakah ada penyandingan?
Distrik Abepura, ulangi di Kota Jayapura.
Apakah ada penyandingan ketika penetapan dengan data di hasil di PPK, di PPD.
Atau langsung menggunakan data yang sudah ada di kota.
Di Mas Distrik Abdipura.
Kota Jayapura pada waktu rekap untuk pemilu presiden.
Mestinya ya, mestinya ketika rekap di PPK.
Lalu dikeluarkan formulir C hasil yang plano.
Ingin bertanya kepada Bawaslu.
Ada kejadian khusus atau temuan.
Selama proses pemilihan presiden dan wakil presiden di Provinsi Papua.
Termasuk beberapa tadi yang kami sebut.
Di Distrik Abepura, Kota Jayapura.
Kemudian juga di Kabupaten Jayapura.
Silakan direspon untuk pemilu presiden.
Republik Indonesia bersama anggota pimpinan kami di Bawaslu.
Bapak Ibu saksi peserta pemilu.
Terkait dengan pelaksanaan rekapitulasi.
Untuk jenis pemilihan presiden dan wakil presiden.
Sepanjang catatan yang kami dapatkan selama proses berlangsung.
Kami belum mendapatkan ada keberatan atau ada temuan.
Selama proses untuk jenis pemilihan presiden dan wakil presiden. Mas.
Pertanyaannya di Abepura, Kota Jayapura.
Dan di Kabupaten Jayapura ya.
Ada catatan nggak di dua tempat itu?
Apakah ada form alat kerjanya teman-teman Bawaslu?
Sebentar, Mas, belum selesai ya.
Distrik Abepura, Kota Jayapura ada enggak?
Di Kabupaten Jayapura ada nggak?
Kami memohon kaum keberatan untuk mencatatkan keberatan.
Baik, nanti tim kesekjenan ya.
Formulir keberatan, catatan keberatan untuk saksi disampaikan.